Saudara, menyikapi penangkapan tersangka kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Yakni Peggy alias Perong. Kuasa hukum keluarga Vina berharap
Tersangka mendapatkan hukuman yang setimpal.
Keluarga Vina masih menanti keadilan atas kasus pembunuhan yang tak kunjung usai.
Meski sudah berlalu selama 8 tahun lamanya.
Kini satu tersangka lagi yang selama ini buron sudah ditangkap.
Namun tengah bersiap mengajukan pra-peradilan.
Pihak kuasa hukum Vina pun menegaskan bahwa hukuman sesuai aturan berlaku.
Harus diberlakukan pada Peggy jika memang ia terbukti sebagai otak pelaku pembunuhan.
Tentunya kalau memang Peggy terbukti sebagai otak pelaku pembunuhan Vina dan Eki.
Ya harus sesuai dengan hukuman yang berlaku, harus setimpal.
Karena dia sudah 8 tahun menjadi DPO dan membuat seluruh masyarakat Indonesia berasumsi buruk.
Jadi menggiring opini kepada pihak-pihak tertentu.
Jadi harus sesuai dengan apa yang berlaku di undang-undang yang berlaku di Indonesia.